Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia Daeng Muhammad Fakih mengaku proses vaksinasi COVID-19.
Yang diikutinya berjalan aman dan lancar.
Deng Faki merupakan salah satu dari orang yang ikut dalam vaksinasi COVID-19 perdana di Indonesia.
Bersama Presiden Joko Widodo Rabu pagi.
Setelah disuntik vaksin Sinovac, ia harus menunggu 30 menit untuk dipantau kondisinya.
Setelah divaksin, ia mengaku kondisi tubuhnya normal.
Saya dapat giliran nomor 2 setelah Bapak Presiden.
Jadi alhamdulillah tadi setelah disuntik, dievaluasi 30 menit, bahkan mungkin lebih ya.
Itu alhamdulillah tidak ada keluhan apa-apa.
Sambil menunggu press conference tadi bareng-bareng. Alhamdulillah tidak ada apa-apa.